Jaksa penuntut umum mendakwa mantan Menteri Sosial Juliari Batubara telah menerima suap lebih dari 32 miliar rupiah.
Berkaitan dengan pengadaan bantuan sosial dalam rangka penanganan COVID-19 di Kementerian Sosial.
Jaksa menyebut duit suap yang diperoleh Juliari berkaitan dengan penunjukan dua perusahaan vendor penyedia pansos.
Dan untuk mengelaborasinya, sidang dakwaan mantan Menteri Sosial Juliari Batubara.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom kuasa hukum terdakwa Juliari Batubara,
Maqdir Ismail. Selamat sore, Pak Magdir.
Selamat sore, Rifana.
Dan peneliti Indonesian Corruption Watch Kurnia Ramadana. Selamat sore, Mas Kurnia.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Pak Magdir terlebih dahulu.
Pak Magdir, jaksa penuntut umum mendakwa klien Anda mantan Mesos Juliari Batubara
Menerima suap sebesar 32 miliar rupiah dari perusahaan penyedia bansos.
Tanggapan kuasa hukum atas dakwaan JPU dan juga klien Anda.
Seperti apa, Pak Magdir?
Saya seperti saya sampaikan di persidangan tadi.
Dari sejumlah angka yang dikemukakan di dalam surat dakwaan.
Di mana dikatakan ada 29 miliar 252 juta rupiah.
Yang ini tidak jelas sumbernya dari.
Karena ini kami kemukakan tadi.
Dari orang-orang yang disebut dalam surat dakwaan itu.
Ada 29 orang yang membantah memberikan uang yang nilainya 29 itu sekitar 15 miliar rupiah.
Kemudian yang mengaku itu hanya 8 vendor.
Yang mengatakan secara keseluruhan adalah 4,2 miliar rupiah. Kemudian ada 20 vendor lagi yang nilainya itu sekitar 9 miliar rupiah.
Sebab mengingat ya, secara teoritis dan praktek kita.
Yang namanya suap itu ada pemberi dan ada penerima.
Bagaimana kita mau katakan ada suap?
Sementara hanya seolah-olah ada penerima.
Dan jangan lupa bahwa keterangan semuanya ini.
Yang disebut dalam surat dakwaan.
Yang menyebut sekian puluh miliar ini.
Ini sumbernya adalah dari Mateus Joko Santoso.
Problemnya di situ, dia adalah salah seorang terdakwa dalam perkara ini.
Sehingga kami menduga bahwa apa yang dikemukakan di dalam BAP nya dia.
Kemudian diambil alih di dalam surat dakwaan.
Ini adalah satu bentuk cuma sekedar melempar persoalan.
Kepada pimpinannya, yaitu kepada Pak Ari.
Seolah olah kami melihat bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Matius Joko Santoso ini.
Dia adalah orang.
Yang melakukan perintah jabatan.
Kalau betul dia melakukan jabatan.
Berarti dia tidak bisa dihukum.
Yang bisa dihukum itu hanya pimpinannya.
Yaitu orang yang memerintahkan.
Ini problem kita di situ. Oke, baik.
Pak Magdir, Anda tadi mempertanyakan asal usul 29 miliar.
Yang dituduhkan diterima oleh klien Anda.
Oleh Pak Juliari Batubara.
Tapi kenapa kemudian klien Anda tidak mengajukan nota keberatan?
Ataupun eksepsi atas dakwaan JPU.
Kalau memang mempertanyakan itu, Pak Magdir.
Ini justru kami ingin segera membuktikan itu di persidangan.
Karena sampai sekarang kan.
Yang sudah didakwa memberikan suap.
Itu kan hanya dua orang.
Yaitu Ari, Hari Van Sidabuke, dan Adrian.
Nilai dari uang yang diberikan oleh kedua orang ini.
Dan diterima oleh Matius Joko.
Sekitar 3, sekian miliar rupiah.
Tiba-tiba dikatakan bahwa ini ada 29 lagi.
Ini sumbernya ini dari mana? Itu yang kami persoalkan.
Jadi yang kami khawatir itu adalah.
Ada upaya untuk menggelembungkan nilai.
Ini yang harus kita cermati bersama-sama.
Oke baik, saya mau tanya ke Mas Kurnia.
Mas Kurnia, apakah ICW juga melihat ada upaya
Untuk menggelembungkan uang suap yang dituduhkan kepada mantan Mensos.
Juliari Batubara. Tadi Pak Magdir sebagai pengacara Pak Juliari.
Mempertanyakan asal usul angka 29 miliar.
Yang diduga diterima oleh kliennya.
Anda melihat konstruksi dari surat dakwaan ini seperti apa, ICW, Mas Kurnia?
Ya, kalau untuk perbuatan menerima dana 29 miliar.
Sebagaimana tadi yang didiskusikan.
Kami yakin hal itu benar ya.
Bahkan kalau dikatakan penggelembungan,
Ini dorongan ICW sejak awal juga masuk.
Pada konteks kerugian keuangan negara.
Yang sekarang sedang diaudit.
Kalau saya tidak salah oleh BPKP.
Akan tetapi secara konstruksi dakwaan.
Kami menilai banyak yang keliru di sana.
Tapi bukan soal perbuatan menerima Pak Juliari.
Akan tetapi lagi-lagi dakwaan ini menghilangkan.
Nama-nama penting dan juga peran-peran setiap pihak.
Sebagaimana yang sebelumnya ICW suarakan.
Misalnya kalau Mbak Rifana dan Pak Magdir.
Mengikuti persidangan Adi Wahyono.
Sorry, persidangan beberapa waktu lalu.
Ada beberapa nama politisi yang diduga mendapatkan.
Bansos ini sangat besar.
Ada empat misalnya, saya ulangi kembali.
Pernyataan dari Adi Wahyono tersebut.
Yang pertama adalah Herman Heri.
Ketua Komisi 3 DPR RI mendapatkan 1 juta paket.
Ihsan Yunus 400 ribu paket.
Lalu ada disebut bina lingkungan 300 ribu.
Dan Pak Juliari Batubara mendapatkan 200 ribu.
Hal itu kan tidak diungkap secara clear.
Dalam proses penyusunan surat dakwaan ini.
Oke, kenapa ICW bisa melihat kenapa kemudian
Yang tidak menginginkan nama-nama itu masuk dalam surat dakwaan.
Oke, jadi ICW melihat bahwa ada pihak-pihak yang menginginkan.
Agar nama-nama tersebut tidak masuk dalam surat dakwaan, Mas Kurnia?
Sejak awal kami sudah menduga keras hal.
Terutama pada.
Persidangan dengan terdakwa sebelumnya.
Nama Ihsan Yunus sudah sangat clear disampaikan dalam rekonstruksi.
Ini tidak kunjung dimasukkan dalam surat dakwaan.
Publik berharap nama-nama itu tertera dalam surat dakwaan Pak Juliari.
Akan tetapi saya sudah berulang kali membaca surat dakwaan itu.
Tidak menemukan juga nama Herman Khaery dan juga Ishak Yunus.
Oke, Pak Magdir, apakah Anda juga merasa bahwa ada nama-nama yang kemudian berkaitan
dengan perusahaan penyedia bansol yang dikirimkan dalam surat dakwaan
Berkaitan dengan sejumlah politisi Senayan yang juga harusnya disebutkan dalam surat dakwaan klien Anda.
Ternyata nama-nama tersebut tidak ada begitu, sehingga semuanya menjadi tanggung jawab klien Anda.
Apakah Anda juga sepakat seperti yang disampaikan oleh Mas Kurnia dari ICW tadi, Pak Magdir?
Saya kira nggak bisa gitu ya.
Orang itu bisa dimintai pertanggungjawaban sesuai dengan perbuatannya.
Jadi sehingga nanti orang itu akan dihukum karena dia melakukan perbuatan pidana.
Jadi tidak bisa kita mau menghukum orang dengan asumsi.
Nah, yang jadi problem kita sekarang ini di dalam proses perkara ini.
Orang-orang yang disebut oleh Kurnia itu tadi, itu kan kita belum.
Kalau dalam berkas ini kami tidak menemukan adanya pemeriksaan terhadap mereka.
Problemnya di situ.
Saya kira nanti saja kita bisa lihat bagaimana perkembangan.
Kasus ini kembangkan oleh teman-teman di KPK.
Apakah memang akan sampai seperti yang dikemukakan oleh Kurnia tadi?
Bahwa masih ada pihak lain yang ikut serta di dalam proses pengadaan ini.
Memang yang saya lihat dari beberapa orang yang diperiksa ini.
Ada memang menyebut dirinya terkait dengan orang pihak-pihak tertentu.
Akan tetapi ini juga tidak begitu jelas.
Perannya pihak tertentu itu sehingga mereka mendapatkan.
Menjadi sebagai vendor pengadaan ini. Ini.
Ini juga masih belum begitu jelas buat kami.
Tapi dalam surat dakwaan kemudian jaksa penuntut umum menyebutkan bahwa
Uang-uang suap tersebut diduga dipakai untuk keperluan pribadi klien Anda.
Sewa kemudian pesawat jet dan juga beberapa keperluan lainnya.
Dan mengalir ke beberapa pejabat Kemensos.
Apakah itu betul, Pak Magdir?
Kalau saya baca dari dokumen yang ada, ya saya ini cuma baca dokumen ya.
Atau juga kami konfirmasi kepada Pak Juliari.
Menurut dia tidak ada gunaan uang itu untuk kepentingan pribadi.
Semua yang dia gunakan selama ini, yang dia gunakan selama menjadi menteri itu.
Adalah uang-uang yang
Dia ketahui berasal atau berada atau dikuasai oleh pihak-pihak yang bertanggung jawab.
Untuk membiayai kegiatan-kegiatan di Kementerian Sosial.
Bahkan dia sendiri, misalnya salah satu contoh ketika terakhir itu pergi ke daerah Kalimantan Selatan.
Kalau saya tidak salah, itu dipinjami oleh seorang sahabatnya itu pesawat pribadi.
Tetapi toh itu dia minta itu untuk.
Tetapi pembayaran itu kalau misalnya dilakukan oleh biro umum.
Artinya kan itu adalah pembayaran yang biayanya menjadi biaya Kementerian Sosial.
Kan begitu gitu loh.
Jadi saya kira memang agak sulit buat orang Pak Juliari.
Membedakan mana uang yang berasal dari biaya-biaya dari kementerian.
Dan yang bukan dari kementerian.
Karena kan yang
Yang mengeluarkan uang itu misalnya adalah umum.
Mas Kurnia, agak sulit bagi Pak Juliari, bagi kliennya Pak Magdir.
Untuk membedakan mana uang-uang yang kemudian diberikan ataupun diberikan oleh para penyedia bansos.
Para perusahaan penyedia bansos dengan uang-uang dari Kementerian Sosial.
Jadi Pak Juliari ini sulit untuk memisahkan mana-mana uang-uang yang mungkin boleh ataupun uang-uang suap begitu ya.
Nah, apakah Anda sepakat dengan itu, Mas Kurnia?
Kalau ditanya ke Pak Juliari,
Akan tetapi kan proses penyidikan ini sudah berjalan panjang.
Dan bahkan ada persidangan terdakwa sebelumnya.
Saya di sini membantu untuk mengklirkan pemirsa CNN ya.
Apa-apa saja sebenarnya yang digunakan untuk kepentingan pribadi Pak Juliari?
Yang saya rasa tidak terkait dengan kinerja sebagai menteri sosial.
Misalnya yang pertama ada pembelian handphone untuk pejabat Kementerian Sosial senilai 140 juta.
Yang kedua, pembelian dua unit sepeda merek Brompton.
Senilai 120 juta.
Yang saya rasa juga selama ini publik melihat KPK beberapa kali melakukan penyitaan sepeda Brompton tersebut.
Dan selanjutnya yang paling parahnya digunakan untuk menyewa pesawat jet pribadi.
Yang saya rasa di sini daerah daerahnya bukan daerah daerah yang tidak bisa dijangkau dengan pesawat biasa.
Misalnya kunjungan ke Lampung, ke Bali, dan juga.
Juga ada.
Kunjungan ke Semarang. Maka dari itu,
Di sini saya berharap kepada KPK.
Karena ini sudah masuk dalam.
Forum persidangan dan nantinya.
Ketika hal ini terbukti misalnya.
Harus ada tindak lanjut dari
KPK, yaitu mengenakan
Pak Juliari dengan sangkaan.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.

Pencucian uang. Karena yang bersangkutan.
Perbuatan itu merupakan perbuatan dilarang.
Aset itu atau
Uang yang didapatkan dari
pemberian suap itu justru.
Digunakan untuk kepentingan pribadi.
Dan saya rasa itu sudah memenuhi.
Unsur pasal 3 ataupun pasal
Ada pihak-pihak lain.
Harus ditindaklanjuti oleh KPK.
Saya rasa itu, Mbak Rifana. Oke.
Pak Magdir, ICW menyarankan kepada
KPK untuk menjerat.
Pak Juliari Batubara, klien Anda dengan
Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Karena tadi ada beberapa yang disebutkan.
Oleh Mas Kurnia, apakah kemudian
Anda sebagai tim kuasa hukum sudah.
Mempersiapkan diri kalau memang itu akan terjadi?
Saya kira tidak terlalu.
Menjerat orang dengan tindak pidana.
Bukan hanya sekedar.
Crime-nya yang harus dibuktikan.
Uangnya itu sendiri itu mesti juga.
Harus dibuktikan. Kalau tadi kurang.
Misalnya Pak Kurnia mengatakan ada.
Sepeda, tonton, kemudian.
Ada juga handphone.
Itu kan bukan pada Pak Juliari.
Tetapi orang lain yang
Menggunakan itu atau.
Paling tidak diduga mendapatkan.
Itu. Nah, jadi menurut
Hemat saya kalau andai kata benar.
Sejumlah uang itu yang memang digunakan.
Oleh orang lain.
Untuk mendapatkan harta.
Atau kekayaan, tentu kan itu kan.
Tidak bisa dibebankan kepada Pak Juliari.
Karena bukan beliau yang melakukan.
Perbuatan pidana itu. Gitu.
Itu yang seperti yang.
Kemudian yang kedua.
Mengenai soal penggunaan uang.
Kepentingan pribadi atau kepentingan.
Itu kan mesti kita lihat betul.
Satu persatu. Oke, baik.
Apakah betul seperti itu atau tidak?
Oke, nanti kita tunggu bagaimana.
Di persidangan pembuktian dari para saksi.
Kedua belah pihak, baik dari JPU dan juga
terima kasih juga

Kliennya Pak Magdir, tapi ini terakhir.
Ada yang menarik tadi disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim.
Setelah pembacaan surat dakwaan bahwa
Ketua Majelis Hakim memperingatkan.
Agar Juliari tidak memberi suap terkait.
Penanganan perkara bansos. Majelis Hakim.
Meminta agar Juliari mengabaikan.
Jika ada oknum yang menjanjikan.
Message-nya Pak Magdir yang bisa Anda tangkap?
Kepada klien Anda, apakah kemudian klien
Anda mencoba untuk melakukan itu atau mungkin
Ada yang datang ke klien Anda untuk menawarkan.
Itu, Pak Magdir.
Tidak tahu apa yang dialami.
Oleh ketua majelis ya.
Mungkin saja beliau sudah.
Dihubungi oleh orang orang tertentu.
Atau paling tidak mengaku-ngaku. Ya.
Saya kira peringatan beliau.
Tadi itu suatu.
Yang harus kita hormati.
Dan menurut hemat saya itu.
Kita harus berhati-hati betul dalam.
Lihat perkara ini.
Ya, dan kami pun terus terang saya.
Saya juga sangat setuju dengan.
Pernyataan beliau agar supaya kita.
Semuanya di dalam melihat dan.
Menangani perkara ini tidak.
Upaya-upaya yang tidak perlu.
Menjadi masalah di belakang hari.
Saya kira itu yang bisa.
Saya sampaikan. Oke, baik, nanti kita tunggu.
Bagaimana proses persidangan.
Ke depannya karena tidak ada pembacaan.
Nota keberatan ataupun eksepsi dari kliennya.
Pak Magdir langsung nanti ke pemeriksaan.
Saksi-saksi, kita akan lihat bagaimana fakta-fakta.
Persidangan bisa membuka tabir.
Ini terhadap mantan Menteri.
Sosial Juliari Batubara, terima kasih sekali.
Kuasa hukum Juliari Batubara Magdir Ismail.
Dan peneliti ICW Mas Kurnia Ramadana.
Atas waktunya kepada CNN.